Sama Om Tama. Kenapa? Karena pulang malam atau pulang subuh? Aduh, bukan, Dok. Kemarin itu Fadil sama Kamila tuh nggak bersenang-senang. Justru mereka itu berantem, berantem besar. Berantem? Iya.
Cuma kamu. Mamanya Kamila juga ngeliat loh. Justru mamanya Kamila udah dua kali ngeliat Fadil sama selingkuhannya. Dua kali? Iya, dua kali.
Makanya kemarin itu Kamila marah besar. Dia akhirnya nggak pulang ke rumah. Dia nginep di rumah mamanya. Aduh, pokoknya seru banget deh, Dok. Iya, tapi
Nyangka aja ya, kok ternyata Fadil brengsek sih? Ya, nggak apa-apa deh, bagus. Lagian siapa juga sih yang tahan sama
Kamu pulang ke rumah ya.
Saat ini Kamila.
Mama masih sakit.
Oke, ajak mama kamu aja ke rumah.
Itu lebih nggak mungkin, Kak.
Mila nggak mau kalau nanti di rumah Kak Fadil.
Sama berantem.
Tolong Kak Fadil ngerti ya.
Cara apa lagi sih?
Dia tuh udah gak percaya sama lo. Lu bisa diem gak sih, Dok?
Ini semua gara-gara lo.
Ini tuh gara-gara lo sendiri.
Ngapain lo pakai acara jalan sama cewek lain sih, hah?
Gue nggak jalan sama cewek lain.
Dan gue gak pacaran sama cewek lain.
Tolong dong, berhenti memfitnah gue.
Gue tuh tahu siapa lu.
Lu tuh brengsek tau nggak?
Kak Fadil cukup.
Siapa lu?
Lo dapat calon suami itu bejat.
Sekarang giliran lu dimainin sama Fadil.
Gimana kabar mamah kamu? Sudah sembuh?
Alhamdulillah, Bu, udah membaik.
ini ada sesuatu
Ini ada sesuatu buat kamu.
Ini apa, Bu?
Ini baju hamil.
Masya Allah, Ibu.
Jangan repot-repot seperti ini.
Nggak boleh ditolak.
Kan ibu mau kamu jadi cucu ibu.
Jadi wajar kan kalau ibu kasih sesuatu buat cucunya.
Tak boleh ditolak, ambil ya.
Ini ada satu lagi.
Ini apa lagi, Bu?
Nah, ini obat tradisional.
Ya ampun Ibu, terima kasih banyak ya, Bu.
Kapan-kapan kamu main ke rumah ibu ya.
Ibu kenalkan sama cucu ibu.
Insya Allah kalau ada waktu, saya main ke rumah ibu.
Kamu teruskan kerjaan kamu ya.
Aku ngelakuin ini bukan untuk membantu kamu kok.
Taufan.
Lebih baik kamu buang semua prasangka buruk kamu tentang Fadil.
Kenapa Alena sama sekali nggak mau membantu aku?
Aku selalu sendiri.
Orang-orang selalu saja berusaha menyingkirkan aku.
Di, kita makan dulu.
Habis makan baru kita shopping ya.
Indi juga udah lapar.
Makan.
tuh aku rule
tuh aku rule
Bilang apa?
hanya tak yakin apa apa
Suka brokoli.
Mah, kok Mama naruh brokoli di piring Taufan sih, Mah?
Taufan kan udah sering bilang, Taufan nggak suka sama brokoli.
Sayang, kamu kan udah besar. Kenapa sih makan aja pilih-pilih terus?
Lihat tuh Fadil.
Fadil itu suka makan sayur apa aja.
Makanya sehat dan pintar.
Taufan bukan Fadil, Ma.
Dan gak akan pernah menjadi Fadil.
Nak.